Hari ini hari pertama aku sekolah.
Padahal aku berharap Papa ada di sini.
Pasti papa senang.
Jadi ini sebabnya kenapa.
Catherine masih belum bisa bicara dan.
Ada yang mau.
Di saat kondisi adik gue kayak begini.
Udah gak pengen pergi dari dia.
Saya akan terima lapang dada.
Ya justru dengan.
kondisi catherine seorangnya
Saya harus tetap ada di sampingnya.
Terima kasih ya Allah.
Makasih ya, Ren.
Ketika saya di dalam.
Tapi untuk anggota tubuh lainnya.
Masih belum bisa.
Ya pasti.
Catherine akan sedih.
Kalau mendengar berita ini.
Ya udah kalau begitu ini.
Gue sama istri gue pengen masuk ke dalam.
Sekali lagi terima kasih.
Udah perhatian sama adik gue.
Yaudah kalau gitu.
Saya pamit dulu ya.
Besok saya akan balik lagi ke sini.
Kenapa Kak Michi juga sedih sih ngeliat aku?
Ada kakak Michi juga di sini.
Kamu harus kuat.
Kamu gak sendirian di sini.
Kita semua akan ada selalu buat kamu.
Gak bisa gerakin kakiku, Kak.
Efek samping dari kecelakaan kamu ini.
Kamu bisa mengalami gangguan.
Buat bicara dan.
Dan bahkan lumpuh.
Ada kita di sini.
Catherine yang kakak kenal.
Bukan orang yang lemah.
Kamu harus bisa ngelawan ini semua.
Harus bisa berdiri, berjalan.
Kita gak akan pernah ninggalin kamu sendirian.
Sempurna yang.
Aku hanya akan membuat.
secara tidak sengaja
Jika aku terus.
Mengalami hal ini.

harus mengalami hal ini
karena kita adalah keluarga
aku akan mencari seragam
Cus belum datang.
Aku ambil seragam aku dulu deh.
Udah bangun aja.
Kirain masih tidur.
Aku udah gak sabar mau ke sekolah baru aku.
Kamu ketemu teman-teman baru ya?
Tapi sebelum ke sekolah harus apa dulu?
Mandi. Masa mau ke sekolah pakai baju begini?
Belum sikat gigi.
Terus matanya masih.
Yaudah sekarang kita mandi dulu yuk.
Sus, aku mandinya sendiri aja deh.
Kan aku udah SD.
Berarti aku udah gede. Aduh.
Ya ampun, senang banget ini.
Diurusin sama sus dari kecil.
Sekarang udah gede.
Enggak banget ya aku deh. Ah, yaudah tapi hati-hati di kamar mandi.
Becek soalnya.
Nanti aku kepleset. Oke. Ya udah.
Suster ini dulu ya, beresin buku-bukunya ya.